Mbak, tolong buka helm.
Kalau Mbak nggak mau buka.
Perempuan yang beda.
Yang mendekati Afif.
Kalau beliau itu bukan tipe orang.
Yang mau membicarakan masalah pekerjaan.
Dengan pembantu seperti saya, Bu.
Kenal baik dengan Pak Arta.
Saat suaminya masih hidup.
Mereka berteman, Bu.
Ternyata firasatku salah.
Pemilik rumah ini.
Gak mungkin, Bella.
Titip ya buat majikan kamu.
Terima kasih banyak, Ibu.
Mama buatin susu ya.
Mama lupa beli susu.
Susu Syifa kan habis.
Aduh, gimana ya?
Kamu diem ya sayang ya.
Takutnya di luar itu ada orang.
Ya udah tenang sayang ya.
Tadi saya dengar ada suara anak nangis.
Mungkin dia terbangun karena lapar.
Saya harus segera ngurus anak saya.
Terima kasih, Ibu.
Kamu kenapa mukanya khawatir gitu?
Udah tenang aja.
Tante Laura udah pulang kok.
Kamu gak usah khawatir ya.
Bukan itu masalahnya.
Tapi aku nggak punya uang untuk beli susu.
Aku harus dapetin uang.
Aku ingin menghidupi Syifa.
Kerja antar barang lagi.
Karena cuma kerjaan itu yang bisa aku kerjain.
Tapi masalahnya aku nggak ada motor.
Dan aku juga gak ada uang untuk nyewa motor.
Kamu tenang aja.
Di garasi itu ada motor.
Biasanya aku pakai kalau misalkan disuruh belanja.
Sekarang kamu pakai aja ya.
Kamu itu benar-benar baik.
Kamu emang orangnya baik banget.
Iya, tapi jangan disuruh aku kayak kemarin lagi.
Maafin Bella. Maafin.
Mbak, tolong buka helmnya.
Kalau Mbak nggak mau buka, biar aku buka sendiri.
Bella, kamu di mana?
yang tadi tuh dia
Itu bukan halusinasi. Aku yakin itu Bella.
Kamu di mana, Bella?
Aku ingin ketemu sama kamu.
Pa, Bella udah gak mau ketemu sama aku.
Tapi ini bukan salah dia.
Semua salahku.
Aku kangen sama Bella dan juga.
Aku juga kangen sama papa.
Afif, kamu masih cinta sama Bella?
Sini, sini biar Mama bakar. Enggak.
Kamu ini kalau jalan mata ke mana?
Sepatu saya jadi kotor ini.
Radit, malu dilihatin orang.
Udah diam kamu.
Gak usah ikut campur.
Jangan seruduk.
Ini dia, kasihan ya mbaknya.
Iya, padahal nggak sengaja juga tuh lagian.
Kasian Kak Raina.
Dia pasti dalam bahaya sekarang.
Aku harus berbuat sesuatu.
Kita udah ngikutin wanita yang pakai helm itu, Bos, ke rumahnya.
Dan ternyata bukan Bella.
Selanjutnya, kita tinggal tunggu perintah bos saja melakukan apa sekarang.
Di salonnya waktu itu.
Iya, di sana ada pekerja yang bernama Siti.
Kalian standby di sini, tunggu kabar dari saya.